Pak Sambo, Pak Sambo, Pak, tanggapan sedikit Pak. Pak Sambo. Pak.
Pak Sambo, Pak Sambo, Pak Sambo, Pak Sambo, tanggapan sedikit aja, Pak.
Tanggapan sedikit, Pak.
tanggapan sedikit pak
Tanggapan sedikit, Pak.
Tanggapan sedikit, Pak. Mas Sambo soal hukum.
Kontol.
ini keluarga yang nge watch
Bu, Ibu apa Pak Sambo?
Ini keluarga ya, Mbak? Bu, Ibu apa nih Pak Sambo? Ibu.
Bapaknya Pak Sambo, Bu. Enggak, komentar dikit kalau boleh.
Ibu apanya Pak Sambo?
Boleh sedikit aja, Ibu.
Artinya masih bisa berubah, ini kan masih dakwaan JPU, Mbak. Dapat keringanan ya, Mbak, ya? Mbak.
Ini kan masih dakwaan JPU.
Ini kan masih tuntutan.
Masih ada akan perubahan.
Berharap bisa lebih ringan daripada tuntutan dari jaksa ya, Bu ya?
Ya Bu, berharap lebih ringan.
Karena kan ini bisa berubah, Ibu.
Ibu dari Toraja juga?
Udah, sampai di sini aja.